Kita beralih ke informasi lain, tim ahli geologi Kementerian ESDM melakukan pengamatan di lokasi terjadinya fenomena lubang raksasa di sebuah area pesawahan di Kampung Legok Nyenang, Desa Sukamaju, Kecamatan Kadudampit, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat pada Minggu siang.
Dari hasil pengamatan tim ahli geologi menyebutkan bahwa lingkaran raksasa ini terjadi akibat aliran sungai tua bawah tanah yang tertutup oleh endapan gunung api.
Batuan aliran ini belum terkonsolidasi, sebagian endapan berupa abu dan juga kerikil-kerikil melalui air tersebut.
Air bisa masuk dan meresap ke dalam tanah hingga membesar mengerosi dinding tanah kemudian membentuk lingkaran.
Warga pun diimbau untuk waspada dan tidak mendekati lokasi area lubang raksasa.
Ini sementara kita lihat memang ada sungai bawah tanah ya.
Tadinya memang ini sungai, kemudian tertutup sama endapan gunung api.
Kemudian tahun-tahun terakhir ini sungainya itu karena airnya udah banyak lagi jadi mengalir lagi gitu.
Ini kayaknya proses geologi biasa aja gitu ya.
Mungkin dulunya ini sungai tua, kemudian ada kegiatan gunung api, kemudian ketutup sungai itu ya.
Di bawah itu air mendesak terus.
Kebetulan kan batuannya mungkin agak poros ya.
Pelan, pelan, pelan, pelan, pelan, tapi pasti akhirnya terbentuk lagi sungai aliran.